David Jacob menjadi atlet perebut emas ketujuh untuk kontingen Indonesia.
Dari cabang tenis meja kelas 10 di hari ketiga Asian Para Games.
David berhasil mempertahankan emas yang ia raih di Asian Para Games Incheon 2014 lalu.
Terlahir dengan kekurangan fisik di tangan.
Tidak pernah menahan lajunya untuk menorehkan sederet prestasi untuk negeri.
Petenis meja senior Indonesia David Jacob berhasil mengalahkan petenis Tiongkok Lian Hao.
Pada babak final Asian Para Games 9 Oktober lalu.
David Jacob menang 3-1.
Pada set pertama, David tidak menemui kesulitan dan menang 11-4.
Pada set kedua, Lian Hao membalas dan mengalahkan David dengan skor 7-11.
Pada set ketiga, David melakukan permainan menyerang dan memenangkan set ini dengan 11.
Di set keempat, meskipun David sempat tertinggal 4 poin, ia berhasil membalikan keadaan.
Pertandingan ketat hingga berkali-kali dus.
Saat ini dimenangkan David.
Dengan hasil ini, David berhasil meraih medali emas tenis meja kelas 10.
Memang saya pada saat unggul 2-1, unggul 2-1 tadi skor ketinggalan 8.
Dan saya cuman merubah taktis strategi ya karena saya melakukan servis yang hampir sama terus.
Saya rubah tempatnya panjang pendek.
Mas Bayu pelatih juga memberitahu.
Seperti itu akhirnya saya bisa sedikit-sedikit mengejar.
Dan set keempat tadi bisa menang dengan skor yang sangat ketat, 17.
Jatuh cinta pada olahraga tenis meja sejak kecil.
David Jacob berhasil mengalahkan kekurangannya dengan piawai bertanding pada kejuaraan-kejuaraan umum.
Puncaknya, David berhasil menyabet gelar juara nasional pada tahun 2000.
Untuk kategori umum yang membuatnya masuk timnas umum.
Mundur dari timnas pada 2019.
David pun menggeluti olahraga para games dan menorehkan.
Deret prestasi untuk nama Indonesia.
David berhasil meraih medali perunggu di Asian Para Games 2010 dan Paralimpiade London 2012.
Menyabet medali emas di Asian Para Games 2014 Incheon, Korea Selatan.
Dan ASEAN Para Games 2017 Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan tahun ini, David Jacob mampu mengulang kesuksesannya.
Dengan mempertahankan medali emas dari Asian Para Games sebelumnya di 2014.
Tambahan prestasi ini semakin menegaskan kualitas David Jacob.
Sebagai atlet tenis meja berkualitas internasional.
Oke, langsung saja saya hadirkan di sini sudah ada David Jacobs, petenis meja Indonesia.
Hai Mas, apa kabar?
Ini gimana perasaannya setelah merebut medali emas lagi?
Sesuai ekspektasi nggak sih?
Ya sesuai.
Karena memang kita persiapannya kan udah lama ya di pelatnas di Solo, pelatnas ASEAN Para Games.
Jadi semua udah dilatih, tinggal pada saat bertanding memang ya bersyukur bisa melakukan yang terbaik.
Menampilkan permainan yang terbaik.
Tapi sepertinya Tuhan memberikan kelancaran dari Para Games 2014 ke 2018.
Sulit atau tidak mendapatkan kemenangan ini di 2018 di tuan rumah di negara sendiri?
Waktu 2014 memang senang ya, pertama kali dapat medali ASEAN Para Games.
Tapi pada saat bisa mempertahankan, apalagi di Jakarta, tuan rumah, disaksikan orang tua, ibu saya, istri, dan juga anak, pecinta tenis meja Indonesia pada datang, itu senang dan bangga banget.
Apa respon saya harus tahu dulu ketika ditonton oleh keluarga, istri, anak, melihat kemenangan sendiri, respon mereka seperti apa?
Respon mereka ya pastinya seneng banget ya, malah pada teriak-teriak histeris gitu.
Kalau saya juga pada saat menang kan memang benar-benar senang banget sih.
Tapi beberapa kali mengikuti Para Games, apa perbedaannya yang dulu dan juga yang sekarang? Pernah juga mengikuti Olimpiade?
Seperti apa? Bisa diceritakan kepada kami?
Perbedaannya kan secara usia ya saya udah semakin bertambah ya, sedangkan pemain.
Cina itu kan dia lebih muda dan juga, tapi secara taktik strategi saya lebih bisa memanfaatkan peluang-peluang sih daripada itu.
Tapi secara kecepatan memang saya lebih kalah daripada pemain Cina.
Jadi ada pembelajaran juga yang ditangkap, yang diambil untuk kemudian diterapkan di Indonesia ini.
Dan memang udah beberapa kali ketemu juga dengan pemain Cina Lian Hao itu, kita saling ngalahin. Dan.
Saya memang bertekad untuk bisa menang di Jakarta ini.
Karena memang secara prediksi unggulan satu kan saya, unggulan dua Lian Hao, itu memang pas juga bertemu di final.
Sejak kapan akhirnya menekuni atlet petenis meja?
Saya kenal tenis meja umur 10 tahun, tapi memang seriusnya masuk klub, dilatih secara serius kurang lebih umur 12.

Kita cerita ke belakang, kita ke
Tarik ke belakang begitu, terlahir memiliki kekurangan, disabilitas.
Apa yang kemudian membuat seorang David Jacobs, ini hal yang benar, ini yang harus saya tekuni untuk jadi profesi saya?
Jadi pada saat saya mengenal tenis meja, saya merasa enjoy banget ya main tenis meja.
Terus saya lebih cepat bisa belajar.
Dan juga karena saya memiliki keterbatasan fisik.
Awalnya kan saya punya mungkin kurang pede atau.
Siapa yang kenalin dulu? Minder.
Itu pas di dekat rumah tuh ada meja aja.
Waktu itu kita pindah dari Manado pindah ke Jawa Tengah.
Pas dekat rumah ada meja ya mulai main.
Dan pada saat kenal tenis meja itu enjoy, senang dan meningkatkan kepercayaan diri saya juga.
Dan orang tua ngedukung banget.
Pernah pernah coba olahraga lain nggak sih mungkin?
Kalau anak-anak kan biasanya ya senang bola gitu.
Tapi memang pas saat kenal tenis meja saya lebih ini nih olahraga yang ingin benar-benar saya tekunin. Gitu.
Oke, sepanjang perjalanan seorang David Jacobs sudah menelurkan prestasi yang membuat Indonesia bangga pastinya.
Sudah sejumlah emas ditorehkan.
Dengan apa yang dimiliki pasti pernah down.
Momen-momen seperti apa sih yang bikin hampir tidak percaya diri atau mungkin yang lainnya?
Momen pada saat dulu saya kan pernah dulu junior masuk tim nasional untuk umum ya.
Tapi pada saat ke senior itu saya memang prestasinya menurun.
Dan juga tidak dipercaya untuk masuk untuk timnas senior.
Nah, itu di situ beberapa tahun itu saya memang permainan juga tidak bagus dan juga kepercayaan diri juga tidak bagus.
Tapi beruntung saya memiliki lingkungan yang baik.
Orang tua, keluarga, juga ada pelatih-pelatih yang benar-benar support saya terus untuk saya bisa.
Karena dari junior itu untuk melangkah ke senior memang perlu proses.
Perlu pembelajaran-pembelajaran lagi, perlu mengenal dari inti permainan tenis meja juga.
Akhirnya saya bisa belajar dari semua itu, meningkatkan kemampuan teknik maupun fisik saya juga lebih ditingkatkan.
Sehingga keterbatasan fisik saya yang ada ini bisa ditutupi ya.
Akhirnya tahun 2000 itu.
Setelah beberapa tahun akhirnya tahun 2000 saya bisa bangkit dan bisa menjadi juara nasional, pemain nasional Indonesia pada saat itu.
Sejak saat itu dukungan pemerintah seperti apa, Mas David?
Dukungan pemerintah bagus, bagus.
Tapi memang secara prestasi untuk saya di level umum, sepanjang saya ikut tim nasional 2000 sampai 2009, level prestasi saya tertinggi ya Asia Tenggara aja.
Setelah itu saya berpensiun dari tim nasional.
Pemain-pemain muda juga sudah banyak yang bagus kan.
Nah, saat ini sudah melangkah ke Asian Para Games 2018.
Momen apa yang membuat apa namanya?
Sepertinya dukungan ini cukup besar dari Indonesia.
Momen apa yang membuat bangkit tidak hanya Mas David tapi juga teman-teman lain yang berada di situ?
Atlet-atlet lain yang memiliki disabilitas begitu?
Apa yang membuat mereka tetap semangat?
Dari pemerintah khususnya.
Ya pasti pemerintah sekarang berbeda banget ya, maksudnya perhatiannya.
Dari saat kita persiapannya aja sudah 9 bulan karena memang sebelum-sebelum ini saya tidak pernah mempersiapkan diri selama itu untuk ASEAN Para Games atau ASEAN Para Games.
Persiapan bagus juga, semua kebutuhan-kebutuhan kita juga dicukupin, dan pada saat pertandingan pun ada tim psikolog, ada semua lengkap ya.
Jadi memang dipersiapkan untuk bisa meraih prestasi yang terbaik.
Jadi memang ini suatu pencapaian dan juga suatu persiapan yang sangat bagus ya untuk ASEAN Para Games kali ini.
Jadi jelas pemerintah mengapresiasi apa yang dilakukan oleh atlet-atlet inspiratif ini.
Ikut Asian Para Games, tidak hanya Asian Games saja, tapi juga semua dikerahkan untuk Asian Para Games.
Apalagi juga kita tahu sendiri yang mendapatkan medali juga semua perhatian dari pemerintah sama dari Asian Games maupun Asian Para Games.
Oke. Oke, saya harus tanya sama Mas David, peraih medali emas ini.
Gimana tanggapannya soal bonus yang akan diberikan Kemenpora? Ini cukup cepat kayaknya ya.
Besok akan diberikan. Selama ini seperti apa melihatnya?
Angkanya juga cukup besar loh.
Saya udah susah juga nih ngomong. Ini udah paling cepat sih, paling cepat dan juga untuk saya ini luar biasa banget ya.
Bonus sejumlah sekian karena memang sebelumnya tidak pernah mendapatkan bonus sejumlah itu.
Dan juga sebelum-sebelumnya proses bonus biasanya mungkin bisa sampai satu bulan atau berapa minggu.
Tapi ini seperti waktu kita sebelum.
Asian Para Games kita datang ke Istana Presiden, kita dikukuhkan dan Pak Presiden sendiri berbicara bahwa sebelum keringat atlet mengering, bonus akan dibagi.
itu luar biasa banget
saya merinding dengarnya
rencananya mau digunakan untuk apa uang sebesar itu

ya pastinya ya untuk keluarga juga untuk tabung untuk keluarga untuk istri anak dan juga
Ya pastinya ya untuk keluarga juga.
Untuk tabung untuk keluarga, untuk istri, anak, dan juga.
Untuk membantu keluarga juga, orang tua keluarga. Dan juga saya terpikir juga untuk ada sesama kita di Palu maupun Donggala yang terkena bencana tsunami maupun gempa bumi.
Ya itu rencana juga akan mau rencana membantu ke situ.
Oke, berbicara soal rencana, nanti saya akan tanya soal rencana ke depannya.
Sudah jadi kualitas internasional ini.
Oke, Mas David, kita tahan dulu.
Sesaat lagi dialognya akan kami lanjutkan, tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Oke, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan kita tadi masih berdialog dengan David Jacobs.
Ini salah satu peraih medali emas di cabang tenis meja di Asian Para Games 2018.
Mas David, tadi saya nanya terakhir.
Rencana ke depannya apa nih? Sudah mendapatkan, nggak bisa disebutin ya, banyak sekali sejumlah medali emas dari apa namanya berbagai kompetisi olahraga.
Ke depannya mau ke mana nih?
Kalau rencana terdekat nih saya lusa ini malam. Lusa, tanggal 15. Tanggal 15 ya, tanggal 15 saya mau ikut kejuaraan dunia.
Kejuaraan dunia Paralimpik tenis meja di Slovenia.
Jadi memang saya sendiri aja.
Didampingin pelatih karena memang untuk mengikuti kejuaraan dunia kan ada sebelumnya tuh ada kualifikasinya.
Jadi memang saya terpilih untuk ikut kejuaraan dunia dan memang ini saya ingin juga ikut dan melawan lawan-lawan terbaik di seluruh dunia sih.
Tahu tapi lawan-lawannya datang dari mana aja?
Akan ketemu lagi dengan Tiongkok.
Nah, yang pemain Cina itu datang juga.
Datang juga dan sebagian besar juga dari negara Eropa dan Amerika.
Persiapannya berapa lama, Mas?
Ya pastinya kan persiapan sekalian dari sebelum ASEAN Para Games ya, karena memang fokusnya pertama ASEAN Para Games dulu.
Baru Asian Para Games saya tinggal menjaga kondisi aja untuk melanjutkan ke kejuaraan dunia.
Tapi memang kalau target jangka panjangnya saya masih penasaran nih dengan Paralimpik ya.
Karena 2012 itu saya dapat perunggu.
dua ribu enam belas memang saya dapat
Memang saya belum berhasil menyumbangkan medali, saya masih ingin mencoba lagi nih di Paralimpik di Tokyo 2020.
Tapi 2019 nanti ada beberapa event kualifikasi yang harus saya ikuti untuk bisa lolos di Paralimpik Tokyo.
Oke, kita ke event yang terdekat dulu deh tadi yang di Slovenia. Ini kejuaraan internasional.
Kejuaraan dunia ya.
kejuaraan dunia ya
Saya lakukan yang terbaik dulu aja.
Saya belum bisa, saya targetnya sih paling nggak bisa mendapatkan medali.
Tapi saya mau lakuin terbaik karena memang kalau ini kan yang ikut 16 orang itu semua yang terbaik.
Dari awal juga kita udah melawan pemain-pemain yang bagus, itu memang harus fokus dari awal.
Jadi nggak usah fokus partai-partai ini, fokus satu demi satu aja untuk bisa raih yang terbaik.
Terakhir saya harus tanya ini, Mas David.
Kesan dan pesannya untuk atlet atau gini dulu.
Kesan dan pesan menjadi atlet berprestasi di tengah kekurangan fisik yang dimiliki.
Kesannya ya pasti saya senang, bangga bisa jadi atlet berprestasi.
Tapi memang itu kan semua itu kan didapat dengan proses yang tidak mudah juga.
Karena awalnya juga pasti kita namanya.
Seorang atlet pasti mengalami jatuh bangun juga untuk bisa mendapatkan prestasi.
Apalagi melawan keterbatasan fisik yang ada.
Jadi pesan saya kepada atlet-atlet di sana atau anak-anak disabilitas ya jangan menyerah.
Jangan kalah dengan keadaan.
Tetap berjuang, tetap berdoa.
Dan untuk bisa sukses kita harus mencintai apa yang bidang yang kita tekuni. Gitu.
Cari passionnya, kemudian tekunin apa yang kita bisa.
Mas David Jacob, terima kasih banyak.
Terus jadi inspirasi kami.
Torehkan prestasi di negara mana pun Anda berada.
Kita tos dulu boleh?
Terima kasih banyak.
Oke, itu dia tadi wawancara saya dan dialog saya bersama dengan salah satu atlet inspiratif pemenang medali emas dari tenis meja di Asian Para Games.